Sebuah minibus yang membawa 8 orang penumpang.
Dua di antaranya balita yang sedang sakit.
Rabu siang terjun ke jurang sedalam 20 meter.
Di jalur Sembalun menuju Selong, Lombok Timur.
Tiga orang tewas di tempat termasuk satu balita.
Sementara 5 lainnya menderita luka.
Seorang korban selamat menuturkan.
Dia dan keluarganya berencana membawa dua balita.
Ke Rumah Sakit Provinsi NTB karena menderita gangguan ISPA.
Namun saat kendaraan melalui jalur menurun,
Tiba-tiba kendaraan tak terkendali.
Mobil sempat menabrak pohon sebelum akhirnya terjun ke jurang.
Baru belum itu 8. Rencananya mau ke mana? Mau ke Mataram. Dalam agenda apa? Rumah sakit, mau pergi ke dokter THT.
Mau bawa anak yang kecil meninggal.
Kasat Lantas Polres Lombok Timur AKP Doni Wira Setiawan menyebut.
Polisi masih memeriksa pengemudi minibus.
Untuk menyelidiki penyebab pasti kecelakaan.
Sementara kelima korban luka masih dirawat di puskesmas.
Dan rumah sakit terdekat.
Insiden kecelakaan mobil terjun ke jurang.
Juga terjadi di Jalan Raya.
Kecamatan Glagah, Banyuwangi.
tiba tiba nabrak buling gitu aja saya di belakang
40 meter. Polisi dan warga bahu-membahu menyelamatkan.
Menurut AKP Maskur, Kapolsek Glagah,
Kecelakaan bermula ketika para korban baru pulang usai berwisata di Kawah Ijen.
Saat melintas di jalan menurun.
Mobil tiba-tiba oleng ke kanan dan terperosok ke jurang.
Dari keterangan penumpang,
Polisi menduga kecelakaan terjadi akibat pengemudi yang mengantuk.
Tim Liputan CNN Indonesia.